Istri ex Kepala Divisi Propam Polri, Irjen Ferdy Sambo, Putri Candrawathi,
Merupakan salah satu saksi kunci dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat 8 Juli lalu.
Berdasarkan rekaman CCTV yang didapat CNN Indonesia.
Putri yang sebelumnya berada di rumah pribadi Jalan Saguling 3.
Tampak menuju ke rumah dinas di Komplek Polri Duren 3.
Bersama sejumlah ajudan, termasuk Brigadir Yosua Hutabarat pada pukul 5 sore.
Menit berselang, Putri terlihat kembali ke rumah pribadi dengan busana berbeda.
Visual ini diduga setelah terjadinya pembunuhan Brigadir Yosua di rumah dinas Komplek Polri Duren 3.
Pakar gestur dan mikroekspresi Monica Kumalasari.
Yang mempelajari cabang ilmu psikologi dari Inggris ini menyebut.
Dari rekaman CCTV terlihat Putri berupaya tenang.
Meski tampak lemas,
Setelah diduga melihat ajudannya tewas saat memasuki rumah.
Ia juga seperti menahan emosinya.
Mengingat ada sejumlah orang yang juga turut diduga mengetahui peristiwa di rumah dinas.
Ekspresi dan gestur berbeda baru terlihat saat Putri Sambo memberikan keterangan pada awak media.
Hampir satu bulan setelah kejadian.
Saya mendapati banyak mikro ekspresi, ada ketakutan, ada kesedihan.
Dan kita bisa menganalisa juga dari verbal statementnya.
Nah, Ibu Putri ini mengatakan sesuatu kepada media yang tidak spontan.
Artinya seperti membacakan sesuatu yang sudah direncanakan.
Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK, Edwin Partogi menyebut,
Putri Candrawati mengalami gejala gangguan mental.
Bisa disimpulkan ada depresinya, ada traumanya.
Sekalipun penyebabnya tidak kami ketahui.
Karena itu kemudian menurut psikiater kami.
Karena ini sudah rentangnya 1 bulan lebih dari peristiwa.
Ini situasinya rawan.
Kalau Ibu PC tidak mendapatkan penanganan dokter atau psikiatri.
Jadi Ibu PC ini terlepas dari apa pun yang penyebab traumanya.
Ibu PC butuh harus dilakukan pengobatan.
Meski demikian, Kepala Divisi Humas Mabes Polri menyebut Putri Candrawathi telah menjalani pemeriksaan.
Oleh penyidik tim khusus terkait kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Yang didalangi suaminya.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.